Gempa kembali terjadi.
Kini, gempa mengguncang wilayah Situbondo pada Kamis dini hari.
Puluhan pasien dan keluarganya panik di Rumah Sakit Umum Daerah Asem Bagus.
Sejumlah anak-anak yang dirawat karena sakit panas dan ISPA harus digendong ibunya.
Dan duduk lesehan di lantai halaman rumah sakit.
Saat gempa terjadi, rata-rata pasien serta keluarga yang menunggu mengaku sudah tertidur lelap dan panik.
Pihak rumah sakit pun langsung mengevakuasi pasien di lantai 2 dan dirawat di halaman serta area parkir.
Sedikitnya, 30 pasien di rumah sakit ini terpaksa dirawat di luar ruangan.
Ruang perawatan. Iya. Oh, terus langsung gendongan anaknya keluar. Iya. Emang dirasakan sampai berapa menit tadi di sini? Sekitar 5 menit. 5 menitan.
Kenapa ini? Masih takut atau gimana? Iya.
Trauma, takut ada gempa susulan. Kondisi pada saat gempa, pasien itu waktu itu apa, pada istirahat semua. Pada istirahat semua. Di IGD. Terus Terus habis itu ya ada.
Berdasarkan rilis dari Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB, Sutopo Purwo Nugroho,
Gempa terasa di seluruh wilayah Jawa Timur.
Guncangan cukup kuat dirasakan masyarakat Sumenep dan Situbondo.
Hingga Kamis pukul 5 waktu Indonesia Barat,
Tiga warga Kecamatan Gayam, Sumenep dinyatakan meninggal.
Korban tewas akibat tertimpa bangunan yang roboh.
BMKG mencatat gempa yang terjadi di 60.
Km timur laut Situbondo dengan kedalaman 10 km di bawah laut itu berlangsung pada Kamis pukul 1.44 menit waktu Indonesia Barat.